Ayah ini kenal dengan Sakti?
Ini kan betul anak yang bisa berubah jadi harimau waktu itu.
Ayah, kenalkan ini Sakti teman Al.
Sakti, kenalkan ini ayah.
Apa yang sebenarnya ada di benak pikiran kepala kau tulang?
Bebal betul kepala kau ni.
Kenapa kau ini bisa-bisanya bawa teman-teman kau tuh semua ke Bengkulu untuk mencari desa Kumayan?
Apa aku ini bukan ayah kau lagi lah?
Pasal tuh kau tak ada minta izin lagi sama ayah.
Apa kau ini udah punya ayah baru? Jangan-jangan, ha?
Lah mau tinggal di Jakarta, punya yang kek.
Siapa ngasih kau izin, Lam?
Siapa ngasih kau izin buat bawa anak-anak tu ke Bengkulu?
Nggak ada, Ayah, tapi Alam.
Ayah kau ini udah tua.
Darah ayahku ini naik turun.
Jantung ayah ni pun lemas.
Kau ni tak bolehlah macam itu.
risau ayah kau ini
kau ini anak ayah
kau ini anak ayah
Koni.
kau ini anak ayah sematawayang
kau ini anak ayah sematawayang
kau ini anak ayah sematawayang
Anak ayah suyangan.
Kalau terjadi apa-apa sama kalian macam mana?
Apo kau ni tak ado pikir?
Kok ini tak ada pikir kalau orang-orang tua mereka tuh pun merisaukan anak-anaknya.
Apa yang nak kau buktikan, Nilam?
Apa kau ini mau jadi budak degil selamanya?
Ayah tenang dulu ya.
Sebaiknya sekarang ayah masuk dulu.
Kita bicarakan baik-baik di dalam.
Ndak enak kan.
kalau ada yang lihat ayah marah marah di depan rumah macam macam
Kenapa pula kau nasihat-nasihati ayah?
Memangnya ayah tak boleh marah sama Naya?
Alam jadi ingat waktu di kampung, Ayah.
Kopi buatan ibu bisa buat ayah tenang.
Sekarang ayah minumlah dulu kopi ini.
Biar ayah lebih tenang.
Alamak, kau ini memang percis sekali lah macam ibu kau tuh.
Pandai ngambil hati ayah.
Ayah, sekali lagi Alam minta maaf ya.
Sekarang dengarkan ayah bercakap sama kau.
Dan ayah bercakap hanya satu kali.
Ayah tak mau lagi.
Kau pergi cari Kumayan.
Mencari kumayan gelap.
Sama dengan mencari hari raya lutung.
Bulan ke-13 tanggal 32.
Kau tak akan pernah nemukan kumayan tuh.
Itu perbuatan sia-sia, Lam.
Setiap orang yang Alam temui berkata lain, Ayah.
Bahkan mereka berkata,
Alam, kau ini percaya sama ayah kau.
Atau percaya sama orang.
Apa yang mau kau dengar?
Kata ayah kau apa kata orang?
Sekarang sekali lagi jelas.
Ayah hanya bercakap satu kali lagi.
Ayah tidak mau kau pergi cari kumayan.
Apalagi pergi sama teman-teman kau, anaknya Gumara dan Ibu.
Itu sangat berbahaya, Ram.
Tapi bukan Alam yang punya ide untuk ke sana, Ayah.
Alam hanya mengantar Kay.
Pergi hantar ke.
Apa nak dibuat budaknya Gumara tu pergi cari kumayan?
Alam juga nggak tahu pasti, Ayah ya.
Kay itu tertarik dengan sejarah Kumayan.
Alina maksa untuk ikut, Ayah.
Walaupun hanya sampai Lampung.
Tapi semua begitu.
Begitu kebetulan, Ayah.
alham tidak akan enakan kalau menolak ayah
alham tidak akan menolak ayah
Tapi di tengah jalan.
Kami semua bertemu dengan Kiratus dan Kidayun, Ayah.
Mereka berdua menghambat perjalanan kita.
Itu.
Kiratus dan Kidayun kau cakap.
Apa telah kalian buat sampai kalian ada pasal dengan orang dua tu?
Bukan alam, Ayah.
Bukan Alina dan juga bukan Sekar.
Tapi teman kami yang bernama Sakti.
Rasanya ayah tuh pernah dengar kau sebut nama Sakti.
Sakti itu teman kampus Alam.
Dia juga anak Kiratus.
Sakti lagi ada di sini, Ayah.
Untuk beristirahat sementara karena menghindarkan keluarganya.
Dio ada di sini.
Pergi kau panggil dia.
Cepat sikit ya.
Nampaknya ayah ini kenal dengan Sakti.
Ini kan betul anak yang bisa.
Berubah jadi harimau waktu itu.
Ayah, kenalkan ini Sakti teman Al.
Sakti, kenalkan ini ayah.
Aku yakin sekali kalau anak ini.
Anak yang bisa berubah jadi harimau inyek waktu itu.
Tapi kenapa sekarang aroma harimaunya tidak ada ya?
Apa aku ni salah tengok?
Kenapa ayahnya Alam bersikap seperti ini yo?
Apa karena tubuh saya masih bau akar kuning?
Padahal saya kan sudah mandi berapa kali.
Kalau aku dengar dari cakap kau tu macam kau tu dari Sumatera juga.
Panggil saja aku Pak Wo.
Iyo, Pak Wo.
Kalau boleh, saya minta izin nginap di sini beberapa hari.
Soalnya saya lagi ada masalah keluarga di rumah.
Kalau ku rasa kau ini dekat dengan Putra Putra Alam.
Silakan aja anggap rumah.
Ini rumah kau sendiri.
Iya, terima kasih Pak Wo.
Dugaan Alam tentang teman Alam satu ini ternyata benar, Ayah.
Sakti ini bisa jadi manusia harimau.
Ternyata benar dia bisa berubah jadi harimau.
Tapi kenapa aroma inyek yang kurasakan pada dirinya waktu itu sekarang tidak terasa?
Apa jangan-jangan dia bukan turunan harimau Inye?
Tapi ayah, untung ada Sakti, ayah.
Karena selama perjalanan di hutan Bengkulu dan hutan Lampung.
Sakti inilah yang sering menolong kami, Ayah.
Nak Sakti, ayo sini duduk duduk.
Yuk, Pak.
Pak Wo ni dulu senang dengan harimau.
Senang juga dengan si Lek.
Dan kalau Pak Wo ni boleh tahu.
Kalau Nak Sakti ini pun tak keberatan.
Iya, Pak Bos.
Bolehlah Pak Walter.
Dari mana Mak Sakti ini bisa berubah jadi harimau katanya?
Apa ada turunan apa ayahnya bisa berubah jadi harimau juga?
Saya juga nggak tahu, Pak Wo.
Saya dapat kutukan harimau ini dari mana?
Tiba-tiba saja saya bisa berubah menjadi harimau.
Tiba-tiba bisa berubah menjadi harimau.
Ayah kau tak ada macam menurunkan ilmu gitu.
Macam tak ada.
Saya nggak tahu juga persisnya, Pak Wo.
Tapi yang jelas.
Saya nih bisa berubah menjadi harimau.
Karena diajarkan oleh guru silat saya.
Jadi ilmu harimau anak ini ilmu pemberian.
Pantas aku tidak mencium bau turunan harimau sedikit pun di tubuhnya.